Dan arus mudik Lebaran pada musim mudik tahun ini.
Jalan tol Pejagan Brebes Timur menjadi buah bibir pintu keluar Brebes Timur atau Brexit.
Menjadi salah satu titik kemacetan total arus mudik.
Hingga Senin 4 Juli, kemacetan masih terus terjadi di ruas tol ini.
Puncak kemacetan terjadi pada Jumat dan Sabtu malam lalu.
Panjang antreannya mencapai belasan kilometer.
Kemacetan di ruas tol Pejagan Brebes Timur diduga disebabkan jumlah kendaraan yang masuk melebihi kapasitas.
Serta desain pintu keluar jalan tol yang rawan kemacetan karena langsung berhadapan dengan persimpangan.
Sejak awal, keberadaan jalan tol sepanjang 20 km ini menarik minat para pengguna kendaraan.
Akibatnya, jalan tol dipadati kendaraan sementara jalan biasa tidak terlalu macet.